Pekan olahraga nasional yang diadakan setiap 4 tahun sekali dan diikuti seluruh provinsi di Indonesia selalu memiliki logo berbeda.
Nah, langsung saja kita lihat ini.
Adalah logo PON ke-20 Papua 2021 yang dibuat berdasarkan desain Stadion Papua Bangkit, simbol kemegahan di bidang olahraga bagi rakyat Papua.
Stadion ini sudah bertaraf internasional, yaitu dengan standar FIFA.
Bentuk segitiga menjulang menggambarkan kontur geografi Papua yang terdiri dari banyak pegunungan.
Ukirannya dibuat khas Papua.
Sementara tiga lingkaran Olimpiade di bagian atas berwarna merah, kuning, dan hijau melambangkan prestasi, sportivitas, dan juga solidaritas.
Ketiga lingkaran ini juga mewakili tiga ring dalam logo Komite Olahraga Nasional Indonesia.
Secara tersirat, logo ini berbentuk kalderon Olimpiade yang melambangkan semangat.
Baru. Nah, selanjutnya ada maskot dari PON Papua, yaitu ada Kampo dan juga Drawa.
Kangpo adalah kanguru pohon mantel emas, sementara Drawa adalah cendrawasih.
Keduanya merupakan satwa khas Papua.
Obor yang dipegang kedua maskot menunjukkan semangat yang kuat dan menyala-nyala untuk meraih prestasi, namun tetap menjunjung tinggi sportivitas.
Kedua maskot memakai ikat kepala yang merupakan lambang kebesaran untuk kaum laki-laki.
Sedangkan rumbai-rumbai di kepala dan di pinggangnya melambangkan sambutan hangat dan akrab yang biasa dipakai kaum perempuan.